Ya, Anda masih di CNN Indonesia Newscast, masih di Editorial View.
Saya lanjutkan bersama dengan Mbak Dewi Savitri.
Sekarang kita membahas soal penyelesaian konflik di Wadas ini, Mbak Dewi Savitri.
Yang tampaknya sudah sangat urgent untuk dilakukan.
Melihat ada kesenjangan sosial dan juga konflik horizontal antara masyarakat yang pro dan juga yang kontra.
Lalu bagaimana kita melihat upaya untuk mendorong penyelesaian konflik di Wadas ini, Mbak Dewi Savitri?
Pertama kita melihat ya, kita mencermati bahwa sepanjang pekan terakhir ini kelihatannya situasinya.
Baik yang pro kontra pejabat pemerintah maupun kelompok yang menolak itu agak tenang ya.
Ini ya masa-masa yang kita sebut sebagai cooling down gitu ya, untuk meredakan ketegangan gitu.
Dan kita menganggap ini sebagai sebuah perkembangan yang positif karena sebelumnya kan.
Ketegangannya sangat sangat tinggi gitu ya, hampir-hampir ada apa namanya, apa yang tadi.
Sebagai konflik horizontal yang tadinya damai, bersaudara, sama-sama bertetangga, bahkan berkeluarga.
Gitu ya. Sekarang banyak yang pecah dan permukaan.
Dan ini adalah salah satu persoalan yang paling serius dari isu pertanahan.
Bagaimana isu pertanahan itu bisa.
Merusakkan sendi-sendi hubungan sosial yang sangat dalam dan sangat lekat di tengah masyarakat.
Wadas ini bukan satu-satunya ya.
Kita sudah punya pengalaman berpuluh-puluh tahun sejak Indonesia merdeka, terutama di masa.
Orde Baru dan reformasi ya.
Kasus-kasus seperti ini masih terus ada.
Dan karena itu redaksi CNN Indonesia mencatat dan mencermati bahwa untuk penyelesaian konflik-konflik.
Yang dibutuhkan adalah terobosan-terobosan yang baru.
Yang menempatkan warga pada titik yang terhormat, bermartabat, sehingga penyelesaiannya juga penyelesaian yang memanusiakan manusia.
Sehingga dianggap merupakan penyelesaian yang berkeadilan.
Jadi strategi yang koersif, represif, melibatkan kekuatan militer bersenjata itu mungkin.
Pada titik tertentu dianggap perlu.
Tetapi itu akan mengulang pengalaman pengalaman traumatis masa lalu.
Di mana penyelesaiannya mungkin akan selesai, tapi tidak selesai dengan kualitas-kualitas yang saya sebutkan tadi.
Jadi kita memantau ini dengan menganggap ini sebagai perkembangan yang positif ya.
Bahwa sudah ada proses cooling down.
Tetapi pada saat yang sama kita bertanya-tanya setelah ini apa?
Dan itu menjadi perhatian kita.
Ya, jangan sampai kemudian ini momen cooling down tapi karena tidak diselesaikan secara tuntas.
Nanti bisa muncul kembali yang terjadi di Wadas beberapa waktu yang lalu.
Kita lihat Mbak Dewi Savitri, setelah isu ini muncul ke publik, media membahas, kita juga membahas.
Kita lihat kemudian video video yang beredar begitu.
Beberapa hari setelah itu muncul kemudian pejabat-pejabat baik gubernur Pak Ganjar Pranowo.
Wakil gubernur juga sudah ke sana.
Dari pemerintah pusat, dari KSP, banyaklah yang kemudian berusaha untuk mencari tahu.
Dari DPR juga mencari tahu apa yang terjadi dan berupaya untuk menenangkan warga.
Dari beberapa upaya-upaya itu apa yang kita lihat, Mbak Dewi Savitri?
Apakah memang sudah membuahkan hasil, tidak hanya cukup tenang.
Tapi kemudian harus ada upaya penyelesaian yang sampai dengan selesai.
Sehingga tidak lagi terjadi konflik di Wadas ini.
Bagaimana kita melihat langkah langkah upaya yang sudah diambil oleh banyak pihak.
dengan mendatangi wadas secara langsung?
Sebelum menjawab itu, Reinhard, saya ingin mengingatkan Reinhard dan para pemirsa barangkali ya.
Kita ingat bagaimana dulu Pak Jokowi itu dianggap luar biasa gitu ya, legendaris.
Ketika dalam isu conflict resolution ya, penyelesaian konfliknya.
Ketika pemerintah kota Madya Surakarta, waktu itu Pak Jokowi masih jadi wali kota.
Punya keinginan untuk memindahkan para pedagang di Pasar Triwindu ke lokasi yang baru.
Ini pasar mau dipindahkan, pedagangnya sudah ada puluhan, ratusan orang di situ, gitu ya, dan mau dipindahkan.
Secara natural gitu ya, orang kalau sudah enak berada di satu tempat dipindahkan, tentu dia menolak.
Tetapi kemudian pemindahan berhasil dilakukan setelah dilakukan pendekatan personal, pendekatan komunal.
Pendekatan macam-macam, makan siang, makan pagi, makan malam, ketemu, ketemu lagi bolak-balik.
Berapa kali? 24 kali, 34 kali, puluhan kali dilakukan.
Ini menyangkut pasar yang bukan merupakan tempat tinggal, yang nanti akan disediakan tempat ganti.
Akan diperbagus, akan dan seterusnya dan seterusnya ya. Bagaimana kalau ini menyangkut tanah kelahiran?
Yang kemudian menjadi bagian dari identitas manusia, keluarga, komunitas, desa, dan sebagainya.
Artinya apa? Lebih banyak lagi yang dipertaruhkan di sini.
Jadi sekarang pertanyaannya, banyak sekali para pejabat datang, mereka yang berkepentingan dengan proyek ini.
DPR, Pak Ganjar menginap, kemudian kita juga dengar pimpinan Pusat Nahdlatul Ulama.
Mengirim tim untuk datang dan bicara membersamai warga Wadas yang memang bagian besar kalangan Nahdliyin dan seterusnya.
Itu lagi-lagi sebuah perkembangan positif tentu saja ya.
Yang sebelumnya berjarak sekarang didatangi untuk ditanya apa sih yang terjadi dan sebagainya.
Tetapi kalau kita membandingkan dengan situasi Pak Jokowi di Surakarta sekian tahun yang lalu.
Ya, tentu saja pertanyaannya adalah.
Seandainya prosesnya dibalik, gitu ya. Datang dulu supaya tidak terjadi konflik, baru ada proses ini.
Daripada konflik dulu baru didatangi.
Saya kira ini adalah salah satu pelajaran yang sebenarnya kita sudah tahu dan kita sudah prediksi.
Tetapi sering terulang.
Bahwa dalam sebuah resolusi konflik yang paling penting adalah jangan menunggu konfliknya meledak baru diatasi gitu ya.
Baru ditawarkan resolusinya.
Tetapi bagaimana caranya supaya konfliknya tidak meledak dengan menyiapkan resolusinya lebih.
Dalam isu Wadas mungkin situasinya menjadi jauh lebih krusial karena kan kita sudah dengar ya Pak Ganjar dari Kemen PUPR.
Bahwa pemerintah targetnya 2023 itu tahun depan semua proyek selesai.

Dinikmati sekian juta kubik air dan seterusnya dan seterusnya dari bendungan Bener ini.
Nah, kalau deadline-nya sudah dipatok sedemikian ketat gitu, sementara situasinya sekarang masih seperti ini.
Maka pertanyaan Reinhardt tadi, apakah kita akan melihat penyelesaian yang tuntas itu? Saya kira prosesnya mungkin masih akan sangat panjang dan
Kalau lihat memindahkan.
Pasar saja perlu sekian puluh kali pertemuan, mungkin ini juga akan perlu seperti itu.
Tetapi yang jadi catatan kita yang terutama adalah yang kita ingin dorong adalah upaya upaya dialog.
Ngomong baik-baik, ketemu antar komunitas, ketemu dengan para pejabat, mempertemukan pihak yang saling berseberangan.
Ini supaya bisa saling lihat-lihatan gitu ya, seen eye to eye gitu ya, dalam posisi yang setara, tidak saling terintimidasi.
Tidak saling takut.
Sehingga kemudian penyelesaiannya bisa lebih baik dan yang tadi itu memanusiakan.
Baik, Mbak Dewi Savitri, perlu tidak Presiden mengambil sikap dalam soal tambang di Desa Wadas ini?
Saya kira Pak Presiden kan adalah presiden seluruh rakyat Indonesia, termasuk untuk Desa Wadas, untuk warga di Purworejo.
Untuk seluruh warga di Jawa Tengah dan
Dan ini adalah salah satu proyek signature-nya pemerintah ya, PUPR.
Bayangkan ini akan menjadi salah satu bendungan, akan menjadi bendungan terbesar di Asia Tenggara menurut penjelasannya Balai Besar Sungai Rayo Opak ya.
Jadi saya kira sangat banyak alasan untuk bisa yang.

jadi saya kira sangat banyak alasan untuk bisa yang bisa dipakai untuk membuat perubahan
Kalau untuk mencoba sirkuit dan mencoba lintasan sambil naik motor dan pakai jaket biker gitu ya, itu bisa dilakukan keluar pulau, maka yang dekat-dekat ke Purworejo masa nggak bisa sih gitu.
Tentu saja kita mencermati ya dan kita mengapresiasi bahwa Pak Jokowi, kantor Pak Jokowi, istana ya dalam hal ini KSP mengirim.
Staf ahli ke lokasi untuk bicara, untuk.
Melihat langsung dan seterusnya. Tetapi.
Kita kan belum lupa ya, Pak Jokowi kan.
Sukanya blusukan gitu kan ya. Jadi mungkin.
Jadi kita menunggu Pak Jokowi blusukan di Wadas gitu ya, Mbak?
Untuk datanglah, blusukan lagi lah gitu. Karena
Rakyatnya membutuhkan. Ya.
Mudah-mudahan didengar oleh Presiden Joko Widodo.
Apa yang kita bahas dan juga mungkin banyak yang menjadi.
Suara masyarakat untuk meminta presiden.
Juga mengambil sikap dan turun tangan di konflik Wadas ini karena.
Berkaitan dengan proyek strategis nasional.
Menarik diskusi malam hari ini, Mbak Dewi Savitri. Jadi.
Mudah-mudahan di momen yang tenang ini di Wadas.
Pihak pihak berkepentingan, pemerintah bisa mengambil.
Momen ini sehingga bisa menyelesaikan perkara di.
Wadas, apa pun caranya mungkin.
Mengambil jalan tengah dan lain sebagainya. Paling tidak kita.
Melihat dari sisi kemanusiaan agar masyarakat di Desa Wadas juga.
Tidak lagi terpecah belah antara yang pro dan juga yang kontra.
Terima kasih banyak Mbak Dewi Savitri untuk catatan editorial kita.
Pada malam hari ini dalam CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, terima kasih Mbak Dewi Savitri, sehat-sehat.
Kelompok bersenjata di Ilaga, Papua menembak seorang anggota TNI.
Angkatan Udara dan pekerja proyek. Kelompok yang sama juga.
Membakar karyawan. Kami akan segera kembali sesaat.